Calon Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama mendatangi kediaman almarhumah Hindun.
Sementara pasangan calon gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan dan Sandiaga Uno.
Mengimbau relawan tidak terlibat dalam penyebaran selebaran yang berisi ajakan untuk menelantarkan jenazah salah satu pendukung.
Basuki Cahayapurnama mendatangi kediaman Hindun binti Raisman, warga Jalan Karet 2, Setiabudi, Jakarta Selatan, Senin pagi.
Ahok sempat menanyakan informasi penolakan jenazah ke sejumlah warga yang mendatanginya.
Ahok meminta isu ini tidak dipolitisasi menjelang pemilihan gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta putaran 2.
Ahok mengharapkan warga untuk mendoakan almarhum Hindun.
Saya kira udahlah kita ikutin ajaran agama.
Aja dengan benar aja lah, jangan dipolitisir. Saya kira ini kasus teman-teman media juga nggak usah ditulis-tulis lagi lah, tutup aja lah kasus gitu. Ini hal yang memalukan buat bangsa kita gitu, nggak usah cerita-cerita lagi lah. Yang penting sekarang kita doakan supaya almarhum dilapangkan jalan kuburnya aja.
Sementara kandidat lain, Anies Baswedan dan Sandiaga Uno, menyatakan akan memberikan tindakan khusus.
Jika relawan Anies Sandi terlibat dalam penyebaran selebaran yang berisi ajakan untuk menelantarkan jenazah salah satu pendukung.
Di sela-sela menghadiri peringatan Super Semar Sabtu malam, Anies Sandi memastikan tidak akan lagi terjadi aksi serupa.
Terutama yang mengatasnamakan.
Sebelumnya, jenazah almarhum Hindun yang meninggal pada usia 78 tahun disalatkan di kediamannya 7 Maret lalu.
Sebenarnya, keluarga ingin jenazah.
Jenazah disalatkan di musola sesuai kebiasaan.
Namun menurut keluarga, jenazah Hindun ditolak disalatkan di musola.
Keluarga menduga ini ada kaitannya dengan pilihan almarhumah pada Pilkada DKI Jakarta putaran pertama.
Sejumlah warga di kampung itu mengatakan tidak benar jenazah Nenek Hindun ditolak warga untuk disolatkan di musola.
Agar lekas dikuburkan karena hari sudah gelap, jenazah cukup disalatkan di kediaman.
Eko Ardi, CNN Indonesia.